Oke, di Ragam Kuliner kali ini saya mau ajakin nyari kuliner sambal dadakan.
Pedesnya nampol dan langsung jadi buruan. Penasaran? Yuk kita berangkat sekarang daripada kehabisan.
Dan yang pertama, saya sudah sampai di tempat makan yang katanya sambalnya nampol di sini.
Loh, kan mau nyari sambal, kok malah jadi ayam ya?
Tenang, tenang, di sini ada sambal kemangi istimewa.
Nah, selain sambal kemanginya,
Kedai yang telah buka sejak 2017 lalu ini terkenal juga dengan nasi cobek.
Yang kata pelanggannya sih lain daripada yang lain.
Gimana? Gas, kita jajal yuk!
Ulala, ini dia nasi cobek sama sambal kemanginya nih.
Aromanya bener-bener kayaknya pedesnya banget nampol gitu ya.
Yuk, kita langsung cobain ya.
Ayam selornya atau ayam selimut telur.
Tuh, nampol gede banget ya.
Cita rasa sambal kemangi yang pedas dan gurih tercetus dari konsep sambal khas Sunda.
Yakni dengan bahan utama cabai rawit, bawang putih, bawang merah, garam, dan penyedap rasa tanpa diberikan gula.
Kalau sambal saya kan lahiran Garut ya.
Jadi ilmunya dari ibu saya.
Kalau sambal, jadi saya modif lagi dengan kemangi.
Sambal kemanginya enak, wangi, terus pedesnya nampol.
Bagi aku yang rada nggak suka pedes aja, ini tuh masih bisa diterima lumayan lah.
Enak banget sih.
Kedai nasi cobek Bang Jams buka dari pukul 11 siang hingga pukul 6 petang.
Dan untuk harga, jangan khawatir.
Cukup merogoh kocek dari Rp19.000 untuk nasi cobek lele.
Untuk nasi cobek ayam biasa Rp23.000.
Sedangkan untuk nasi cobek ayam selor seharga Rp26.000.
Oke, kuliner selanjutnya.
Ada pastinya sambal yang juga pedas.
Tapi yang ini disajikan di atas cobek yang dibakar.
Waduh, waduh, makin nampol nggak tuh pedesnya?
Ini dia sambal bakar Bintaro.
Tak jauh dari lokasi pertama.
Ada yang favorit di sini nih.
Yaitu sambal bakar Saikoro.
Yakni sambal bawang pedas dipadukan dengan daging saikoro yang meleleh.
Selain itu, ada milur alias mie telur.
Dan bagi pecinta ikan asin, ada ikan peda yang rasanya lala, yummy.
Nah, saatnya kita bikin sama-sama yuk.
Tolong dibantu dong, Mbak.
Ini telurnya sudah ya, milornya ini sudah jadi.
Tadi yang saikoronya saya udah pesan satu.
Mbak Arum yang lanjutin ya.
Oke, terima kasih. Saya tunggu di sana.
Ide sambal bakar Bintaro awalnya hanya coba-coba saja.
Yang ternyata memiliki cita rasa khas dan mendapat respon positif dari para konsumen.
Sambal kita itu sebenarnya hanya ada dua macam.
Kita punya sambal bawang dan sambal tomat.
Tapi kita bisa atur dalam 3 level kepedasan.
Meski baru buka tahun 2022 lalu, tapi jangan salah, kedai ini pun selalu ramai oleh pembeli.
Apalagi di jam makan siang maupun makan malam.
Dari sambal bawangnya sendiri sih.
Dari apa smoky-smoky-nya itu.
Karena kan dibakar juga kan, dicobek.
Sambalnya beda aja sih, Mas.
Saya nggak pernah di tempat lain dengan sambal bawang kayak gini tuh belum.
Lebih beda dari yang pada yang lain.
Apa yang bikin beda?
Khas pedesnya itu lebih gimana ya, lebih enak aja.
Untuk harga, tenang saja.
Tidak membuat kantong Anda kepedesan kok.
Cukup merogoh kocek mulai dari Rp5.000 hingga Rp35.000.
Yang dipilih.
Bagi pecinta pedas, tambahan informasi nih, dikutip dari hellosehat.com.
Cabai yang menjadi bahan utama sambal ternyata memiliki kandungan capcaisin.
Di mana bermanfaat meningkatkan metabolisme tubuh dan menghasilkan panas dalam tubuh.
Sehingga kalori dan lemak dibakar di saat tubuh mencerna makanan pedas.
Selain itu, berdasar penelitian Chemical Senses tahun

Cabai merah dapat mengurangi keinginan untuk makan makanan yang berlemak, manis, dan asin.
Jadi, itu berarti makanan pedas juga bisa membantu menurunkan berat badan gak sih?
Emang ya makan pedes-pedes paling enak yang seger-seger juga.
Ini ada es telang serai.
Seger banget pol-polan.
Jadi nikmat mana lagi yang kau dustakan?
Freddy Cahya, Imam Muhairib, Tangerang Selatan, Banten.